Anda masih menyaksikan CNN Indonesia di layar Pemilu Terpercaya.
Wakil Presiden Republik Indonesia Jusuf Kalla menyerahkan sepenuhnya proses hukum yang berjalan di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yang tengah melanda Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Romahurmuziy.
Yang ikut terjaring dalam operasi tangkap tangan pada Jumat pagi.
Ketua Dewan Masjid ini mengatakan terkait kasus yang menimpa Romi akan berdampak kepada Partai Persatuan Pembangunan.
Sejauh ini Kalla masih menunggu detail keterangan resmi dari Komisi Anti Rasuah.
Yang benarnya penjelasan dari KPK ini biar jalan hukum aja, kita tunggu penjelasan dari KPK. Terkait hubungannya dengan TKN, Bapak sendiri kan.
Dewan Pengarah, Pak. Ini ada efeknya nggak kira-kira, Pak? Iya pastilah, terutama efeknya ke P3. Kalau P3 efek, pasti juga ke yang lain juga punya efek. Pasti.
Ya, satu bulan jelang pencoblosan.
Halaman depan pemberitaan kembali diramaikan dengan politikus yang diduga terjerat dalam kasus korupsi dan suap.
Jumat pagi ini KPK menangkap tangan 5 orang yang mana salah satunya merupakan ketua umum atau diduga.
Sampai dengan saat ini merupakan Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan.
Dan sebelumnya kami juga mendapatkan informasi bahwa ini sudah dikonfirmasi oleh salah satu petinggi KPK, Basaria Panjaitan.
Ini tentu menjadi pertanyaan dan perhatian sebagian besar masyarakat tentunya.
Mengapa, bagaimana, dan apa pengaruhnya dalam peta elektoral pemilu 2019?
Kita bahas secara mendalam bersama dengan dua narasumber saya malam hari ini.
Ada Bang Ferry Amsari yang merupakan pakar hukum dan juga pemerhati pemilu.
Terutama kalau tahun ini berarti pemilu 2019 ya, Pileg dan juga Pilpres 2019 ya Bang Ferry.
Ada Pak Jayadi Hanan, Bang Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif SMRC.
Sebenarnya cukup kaget nggak sih Bang Ferry, terutama Bang Ferry dan juga Bang Jayadi?
Terhadap kasus atau dugaan salah satu elit politik terlibat dalam kasus dugaan korupsi pagi hari ini?
Ya terkejut ya karena figur ini kan muda ya.
Harapannya dia akan bisa memberikan warna lain bagi partai yang didominasi oleh.
Dan memberikan warna yang sangat berbeda dalam mengelola partai.
Tapi faktanya ternyata hampir sama saja ya.
Dan figur ini kan memiliki nilai intelektualitas yang banyak dinilai orang sebagai orang yang bagus ya, gitu ya.
Dan tentu saja itu mengejutkan untuk seorang orang yang kita tidak percaya itu Romi.
Dan relatif ini.
Bang Ferry, Bang Jayadi, mungkin kita tahan dulu.
Ini bisa kita lihat ya, gambar terbaru dari Gedung Merah Putih KPK.
Ini salah satu sosok yang kita duga adalah Romahur Muzi.
Kalau melihat video amatir yang ada di Mapolda Jawa Timur dalam pemeriksaan pagi hari ini,
Bentuk pakaian, outfit yang digunakan hampir sama.
Gambar beberapa waktu yang lalu saat para
bukan tersangka ya ini belum ditetapkan sebagai tersangka
Tersangka ya, saat ini prosesnya masih dalam sebelum penyidikan.
Bahkan belum naik statusnya terperiksa ya, seperti itu ya.
Bagaimana kalau misalnya
Tadi mungkin Bang Ferry bisa teruskan kembali.
Ya, yang mengejutkan kan di tahun yang kita bilang ini tahun politik.
Semestinya para politikus berpikir untuk waspada.
Kalaupun memang punya tabiat korup ya begitu ya.
Tahan diri dulu.
Tahan diri dulu, apalagi ini pasti akan berdampak kepada kandidat yang mereka dukung.
Dan berdampak kepada partai politik.
Berarti menurut Bang Ferry ini berdampak pada elektabilitas masing-masing.
Terutama untuk pasangan calon yang didukung.
Minimal itu akan menjadi isu yang akan dipertanyakan kepada kandidat tertentu.
Yang punya kaitan dengan Romi ya.
Dalam konteks ini mungkin saja orang akan menilai sejauh mana kandidat 01 misalnya.
Memiliki integritas dalam isu isu pemberantasan korupsi.
Kalau ternyata partai Romi.
Yang merupakan partai pendukungnya.
Punya masalah dengan ketua partainya ya.
Nah, tentu saja tidak ada kaitan.
Ini Bang Ferry dan Bang Jayadi ya.
Sambil nggak apa-apa Bang Ferry juga mungkin bisa meneruskan pendapatnya.
Ini diduga pihak-pihak yang terkait atau tercokok oleh KPK dalam OTT KPK pada pagi hari ini.
Tapi kita belum bisa menebak-nebak kalau misalnya apakah ini A, B, atau C.
Walaupun tadi sudah disebutkan ada legislator, kemudian ada dari pihak swasta, ada dari
Ada disebut ketua partai.
Elit politik itu belum disebut sih.
Apakah elit politik?
Iya, KPK juga cukup bisa dikatakan menahan diri ya untuk tidak membuka siapa saja yang dicokok pada pagi hari ini.
Saya kira itu sikap yang seharusnya dari KPK.
Karena ini kan tahun politik, jadi apa saja itu kan bisa saja dipandang dari sudut politik.
Karena itu lebih baik berhati-hati supaya kasus ini tetap berada pada koridor hukum gitu. Tidak.
Terlalu cepat dimasuk ke ranah politik.
Meskipun nanti ya mulai malam ini besok itu akan tetap.
Bagaimanapun dia akan tetap masuk ke pembicaraan pembicaraan politik.
Walaupun dari TKN sendiri sudah memberikan pernyataannya terkait dengan apa stance TKN terkait dengan dicokoknya salah satu elit politik ini.
Ya, itu upaya TKN untuk memasukkan kasus ini dalam koridor hukum.
Tidak memasukkannya ke dalam koridor politik.
Tetapi tentu saja kemudian masyarakat akan membicarakan.
Itu dari sudut pandang politik juga selain hukum begitu.
Tapi ini akan berpengaruh positif atau negatif kepada penyelenggaraan pilpres secara makro gitu, Bang Jayadi?
Karena kasus ini sudah berulang ya, dan ini terjadi di setiap pemilu juga, baik di daerah maupun di pusat ya.
Maka apa namanya, masyarakat atau para dan penyelenggara pemilu sudah punya pola gitu untuk menangkapi kasus-kasus seperti ini.
Jadi saya melihat tampaknya masyarakat pemilih cukup bisa membedakan.

Terutama soal korupsi yang terkait dengan para peserta pemilu ataupun penyelenggara pemilu itu dengan proses penyelenggaraan pemilu sendiri.
Jadi ini proses penyelenggaraan pemilunya sendiri saya kira tergantung kepada bagaimana kualitas dan integritas dari para penyelenggara pemilu.
Bahwa ada peserta peserta pemilu yang kemudian di tengah jalan terlibat kasus kasus seperti ini.
Itu kan sebetulnya sudah diantisipasi kan oleh undang undang.
Bahwa kalau ada kasus kasus pidana yang terkait dengan peserta pemilu itu kan tinggal dipisahkan.
Apa kasus pidananya terkait dengan pidana secara umum atau pidana terkait pemilu.
Jadi itu ada proses yang sudah disiapkan oleh penyelenggaraan pemilu. Saya.
Itu untuk penyelenggara pemilu secara makro ya.
Tapi kalau misalnya pengaruhnya kepada internal P3 itu akan kita bahas secara mendalam di segmen berikutnya ya Bang Firly dan juga Bang Jayadi.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Kita masih membahas terkait dengan apa sebenarnya atau seberapa besar pengaruh dari peristiwa pagi hari ini di Jawa Timur terhadap jelang Pilpres 2019 khususnya.
Kita masuk kepada bagaimana ini pengaruh atau seberapa besar pengaruh dari mungkin bisa dibilang hilangnya sosok Ketua Umum P3 ini terhadap internal.
Mungkin Bang Jayadi lebih.
Kalau terhadap internal partai, dugaan saya pengaruhnya bisa langsung ya.
Ya, karena bagaimanapun Mas Romi kan atau Gus Romi adalah sekarang ini figur utama di Partai P3.
Dan apa namanya, karena sebagai figur utama itu, maka kemudian pasti itu menimbulkan kekecewaan di kalangan para pemilihnya.
Dan itu bisa saja membuat mereka yang kecewa itu kemudian pindah.
pindah seperti apa bang jeyo
Pindah ke partai lain atau pindah ke kandidat kandidat lain di tingkat legislatif.
Jadi kepada P3 itu minimal itu akan menimbulkan minimal ada riak-riak di internal partai P3.
Mengganggu konsolidasi P3 menjelang tanggal 17 April.
Nah, bagaimana pengaruhnya kepada kandidat yang didukung oleh Gus Romi, ya, P3 dalam hal ini Pak Jokowi ya.
Pengaruh langsungnya mungkin tidak ada.
Tetapi pengaruhnya bisa ada kemungkinan tidak langsung.
Jadi kita tahu bahwa P3 ini kan di tahun 2014 adalah pendukung Prabowo.
Pemilihnya itu banyak yang mendukung Prabowo.
Kalau menurut berbagai survei termasuk yang di SMRC itu pemilih P3 kan masih terbelah.
Masih belum solid mendukung Pak Jokowi, masih banyak yang mendukung Prabowo.
Nah, ini bisa saja menjadi apa itu.
Alasan justifikasi dari para pemilih yang masih agak ragu-ragu apakah akan ikut pilihan P3 ke Jokowi atau tetap pada Prabowo.
Ini bisa menjadi alasan.
Ada kecenderungan atau kemungkinan berkurangnya suara bagi paslon.
Secara tidak langsung bisa membuat pemilih P3 yang masih ragu ragu untuk mengikuti P3 ke Jokowi itu kemudian mantap, kemudian tidak ikut.
Sehingga kemudian mereka tetap berada di kubu Prabowo.
Ada kemungkinan seperti itu pengaruh tidak langsungnya.
Kalau menurut Bang Ferry gimana?
Ketua partai itu adalah manajer utama partai yang akan menggerakkan mesin partai agar rodanya bergerak ya.
Di menjelang 17 April ini mestinya kan ada peningkatan kinerja.
Nah, dari mengurus agar partai sukses, capres sukses, sekarang mulai berpikir bagaimana mengurus ketua partai.
Agar dampak hukum bagi personalnya berkurang.
Jadi akan ada pecah.
Dan itu pasti berpengaruh kepada kerja kerja partai.
Nah, kalau dampaknya kepada Jokowi, ya saya pikir P3 kan tidak terlalu besar ya.
Walaupun katakanlah sosok Romi ini termasuk salah satu yang paling dekat atau sering menempel gitu sosok dari.
Sejarahnya partai besar, tapi kan P3 kemudian sempat pecah.
Tadi Bang Jai sudah mengatakan ini ada dua kubu juga di partai ini, antara yang ragu-ragu atau.
Memilih Jokowi begitu ya.
Nah, dengan kondisi.
Ya artinya akan ada juga mungkin pergerakan.
Nggak tahu ya apakah akan dimulai dari sekarang karena Romi.
Ada P3 versi.
Versi Djan Faridz ya.
Nah, itu mungkin pasti ada dampaknya ya.
Tapi apakah kemudian secara langsung akan mempengaruhi secara luar biasa signifikan kepada Jokowi?
Saya pikir tidak akan sebanyak yang kita akan bayangkan ya.
P3 relatif karena bahkan dalam survei survei tertentu tidak masuk ke parlemen kan.
Jadi angkanya tidak akan banyak, tapi pasti ada pengaruhnya yang berdampak kepada P3 dan juga berdampak sedikit banyaknya pada kubu Jokowi.
Oke, ketua umum yang menjadi sosok sentral dan juga katakanlah.
Tapi kalau misalnya kita tarik garis ke belakang sedikit ya dalam pemilu sebelumnya terutama.
jelang atau jelang
Jelang pemilu sebelumnya.
Ini merupakan bukan kali pertama ketua umum atau petinggi partai terciduk dalam kasus korupsi dan dugaan suap terkait.
Jelang pemilu 2019 terutama.
Mungkin Bang Ferry dan juga Bang Jayadi bisa memperlihat apa ya?
Katakanlah bagaimana pengamatannya terhadap fenomena ini?
Terus kemudian apa pengaruhnya dan juga gimana ya untuk keuntungan bagi para orang-orang yang didukung gitu?
Ya, kalau saya melihatnya di sisi yang berbeda soal penangkapan ketua partai ya.
Mungkin seperti LHI atau Surya Dharma Ali sebelumnya di 2012.
Di studi saya dan teman-teman di Pusat Studi Konstitusi, Bang Jai juga tahu.
Kita meneliti soal bagaimana kinerja demokrasi partai.
Sejauh ini partai itu dikelola dengan cara cara yang tidak profesional dan demokratis.
Nah, cara kinerja partai itu dibangun dengan katakanlah.

uang itu bukan berpengaruhan yang sangat koruptif ya

uang itu bukan berpengaruhan yang sangat koruptif ya
Berasal dari bagaimana para anggota partai menyumbang kepada partai.
Tetapi uang itu didapat dari bisnis bisnis tertentu.
Yang katakanlah kalau dalam konteks ini mungkin soal jual beli pengaruh ya.
Ketua partai terhadap banyak orang agar mendapatkan uang untuk menggerakkan mesin partai.
Atau mendapatkan keuntungan personal.
nah saya melihat kalau memang itu terbukti nantinya dalam kasus romi
Melihat kalau memang itu terbukti nantinya dalam kasus Romi.
Ini semakin memperkuat asumsi kita bahwa partai memang dijalankan secara tidak profesional.
Dan akhirnya yang dirugikan adalah para pemilih.
Karena pemilih menjadi bingung ini mana partai yang betul-betul akan bekerja memperjuangkan nasib rakyat banyak.
Bisa betul-betul dipercaya.
Dan kalau kita lihat para pejabat koruptif dari partai politik ini kan menyebar di kedua kubu.
Yang akhirnya membuat pemilih kan ini.
Sama saja, programnya tidak jelas bedanya.
Akhirnya timbul apa namanya dalam konteks ini ya, dalam konteks pemilu ketidakpercayaan kepada partai politik.
Yang berujung mungkin orang malas ikut pemilihan.
Nah, ini kan yang harus dicegah oleh partai politik dan penyelenggara pemilu juga.
Maksudnya ini terkait dengan satu partai atau dua partai terkait kasus tersebut.
Atau bisa berlang.
Berlaku kepada hampir semua partai yang turut serta dalam pesta demokrasi.
Ya karena fenomenanya sudah menyeluruh ya.
Kan saya kira tidak ada partai yang tidak terkena ya.
Minimal kadernya, kecuali yang memang belum pernah.
Partai baru yang memang belum pernah ada di DPR gitu atau DPRD.
Jadi memang ini bukan persoalan satu partai.
Ini persoalan sistem politik kita.
Atau lebih spesifik persoalan sistem kepartaian kita.
Salah satu problem.
Dalam sistem kepartaian kita adalah sistem pembiayaan kepartaian.
Atau pembiayaan politik secara umum.
Bisa juga kita duga bahwa praktek praktek seperti ini.
Karena dekat sekali dengan atau berada dalam situasi menjelang pemilu.
Kita bisa menduganya.
Salah satu dugaannya adalah praktek praktek koruptif seperti ini.
Bisa aja dikaitkan dengan upaya untuk membiayai pemilu.
Oke, bisa ini kan? Seperti tudingan.
Jadi mungkin seperti tudingan dari salah satu elit politik dari partai.

Yang mengatakan bahwa kebutuhan dari
Apa yang bisa membuat ini terjadi di pagi hari ini?
Itu merupakan salah satu.
Ada erat kaitannya dengan jelang politik 2019 mungkin.
atau pesa politik dua ribu sembilan belas mungkin
Kita bisa putar cuitan dari Andi Arief berikut ini.
Oleh Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan ini.
Merupakan salah satu.
Usaha gitu untuk memenangkan atau menggemukkan mesin amunisi jelang Pilpres 2019 terhadap paslon nomor 01.
Motif kasusnya tentu kita harus menunggu KPK ya.
Modus kasusnya kita tentu harus menunggu KPK.
Apakah ini berkaitan dengan kebutuhan menjelang tahun politik?
Menjelang April 2019 ini.
Atau memang ada ruang juga untuk mendapatkan.
Dengan menjual satu sebagai ketua partai.
Dengan menjual bahwa partai sedang butuh dana.
Tetapi nanti uang itu untuk kepentingan pribadi.
Tapi bukan tidak mungkin.
Karena itu sifatnya dugaan ya.
Kalau memang KPK sudah.
Sudah menemukan alat buktinya.
Dia akan ditingkatkan menjadi tersangka.
Mungkin kita bisa lihat ya cuitan Andi Arief.
Berikut ini Bang Ferry ya.
Apakah transaksi uang antara Romi
Dan seseorang dalam kasus ini berkaitan dengan logistik.
Bisa saja digunakan untuk.
Kemenangan Pak Jokowi.
Kampanye memang perlu logistik kan.
Itu merupakan suatu bukan rahasia umum lagi.
Itu adalah suatu fakta yang sudah diketahui oleh.
sebagian besar masyarakat indonesia yang menjadi pemimpin
Ya, segala dugaan bisa muncul.
Fungsinya adalah untuk mengaitkan.
Kasus ini dengan Jokowi kira-kira.
Kita paham karena Andi Arief adalah pendukung.
Itu kalau kembali ke pertanyaan.
Apa pengaruh kasus seperti ini?
Kasus ini dinarasikan.
Bagaimana kasus ini dibicarakan oleh media.
Dan oleh kedua kubu.
Tergantung kami media berarti.
Bagaimana media membicarakannya dengan sejumlah orang.
Kemudian bagaimana kedua kubu kan?
Tentu akan mengaitkannya dengan Jokowi.
Dalam pengertian negatif.
Kubu TKN itu akan mencoba mendetach.
Mencoba menjauhkan kasus ini.
Dua-duanya bisa itu.
Bisa di detach, dijauhkan.
Tidak terkait langsung dengan Jokowi kan gitu. Yang.
Kalaupun betul-betul itu terkait logistik pemilu misalnya.
Bukankah pemilu ada dua?
Kalau ketua partai mencari dana untuk.
Kalau seorang ketua partai tentu tanggung jawabnya lebih utama untuk mencari dana untuk partai.
Kalau itu ada kaitannya.
Dugaan itu ya.
Sebaliknya kubu BPN juga akan.
Melakukan spin untuk.
Melihat kasus ini dengan kaitannya dengan Jokowi.
Tapi kalau dari kacamata Bang Jayadi.
Dan juga Bang Ferry.
Ada nggak sih faktor?
Ditangkapnya atau tertangkap tangannya.
Salah satu elit politik dari katakanlah.
Diduga sebagai pendukung koalisi 01 ini.
Bisa menjadi gain atau benefit gitu untuk.
Pendukung, terutama Capres 01 sendiri.
Karena kasusnya tidak terkait langsung dengan sang kandidat.
Kalau dalam pilpres ya.
Pengaruh positif negatifnya itu tergantung.
Kepada bagaimana itu dinarasikan, dikaitkan.
Tadi TKN narasinya adalah.
Mencoba menjauhkan diri.
Dan pemerintah juga tidak melakukan.
Katakanlah tidak tebang pilih gitu dalam.
Jadi pertama di detach dulu kasusnya.
Sebagai kasus hukum seorang ketua partai saja.
Yang kedua kemudian.
Interpretasi dari peristiwa ini.
Bahwa seorang yang dekat dengan kandidat pun.
Dalam hal ini presiden.
Itu walaupun dia orang dekat.
Kalau dia tersangkut kasus hukum.
Maka itu bukti komitmen dari.
Sang kandidat terhadap pemberantasan korupsi.
Kubu BPN bisa menarasikan dalam.
Narasi yang completely berbeda.
Ini bukti bahwa.
Di kalangan presiden itu banyak sekali.
Pencoleng kalau istilah, bukan, perilaku koruptinya.
Jadi, nah, apakah itu sejauh mana itu akan berpengaruh?
Ya itu tergantung kepada bagaimana mesin kampanye masing-masing.
Mesin komunikasi masing masing membujuk publik soal itu.
Tetapi apakah dia akan menjadi game changer?
Apakah akan membuat pertarungan itu berubah dari misalnya yang tadi di atas.
Tiba-tiba langsung di bawah itu tergantung kepada seberapa jauh jarak antara kedua kandidat.
Karena kasus kasus seperti ini masuk ke dalam kategori isu non fundamental di dalam perilaku memilih.
Isu non fundamental itu dia berpengaruh sewaktu waktu.
Oke, Bang Jayadi.
Tapi kalau misalnya menurut Bang Ferry sendiri, efisien nggak narasi yang digunakan oleh TKN Jokowi Ma'ruf itu dalam
Katakanlah meng counter gitu tudingan dari oposisi.
Kita akan jawab ya Bang Ferry ya di dalam segmen berikut.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Berdasarkan informasi yang kami cuplik dari detik.com,
Operasi tangkap tangan atau OTT KPK terhadap Ketum P3 Romahurmuziy.
Atau yang akrab disapa Romi berbutut penyegelan ruangan Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Terkait hal tersebut, Kemenag menegaskan akan.
Bersikap kooperatif, KPK menyegel ruangan Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Yang merupakan Ketua Majelis Pakar PPP dan Sekjen Kemenag terkait OTT Romi.
Kemudian Kepala Biro Humas Data dan Informasi Kemenak Mastuki.
Sudah mengetahui soal penyegelan ini.
Ditanya apakah Menag akan memberi pernyataan mengenai kasus tersebut,
Mas Tuki menyebut kasus ini tengah diproses oleh KPK.
Sehingga Kemenag akan mengembalikan hal tersebut ke KPK.

Kepada kubu TKN ya. Karena Apalagi kalau kemudian sudah terbukti jadi status tersangka. Tidak ada celah untuk serangan balik.
Bahkan kalau dikutip detik.com tadi.
Kalau kemudian ini mampir juga ke ruangan Kementerian Agama.
Dan nanti menjadi tersangka.
Ini betul-betul akan jadi sebuah bola lambung bagi tim BPN untuk memukul TKN.
Makanya sebenarnya masing masing kandidat sudah harus bicara dari hati ke hati.
Kepada tim suksesnya.
Kalau ada hal-hal tingkah laku yang tidak benar.
Harus di stop dulu menjelang 17 April ini.
Itu seharusnya bukannya dari awal ya.
Ya maksudku dari awal mereka sudah menyatakan komitmen bersama.
Jangan kemudian merusak kinerja masing masing tim ya.
Jangan karena ulah personal ini akan berimbas ke mana mana.
Komitmen kedua capres untuk hal hal ini harus ditunjukkan.
Dan kalau memang ini melibatkan.
Romi statusnya naik.
Atau mungkin menteri, presiden sendiri juga harus menunjukkan kepada publik.
Ini Romi harus di drop dari tim sukses.
Dan menteri kalau memang terlibat.
Ini kan masih dugaan, ada relasinya ke ruang menteri.
Belum berarti menterinya terlibat.
Tapi kalau ternyata terlibat mesti.
Mestinya kabinet segera dilakukan reshuffle kan begitu.
Nah, upaya-upaya itu yang akan.
Mungkin hanya bisa mampu untuk meredam tidak banyak pasti kan.
Karena apa pun itu pasti akan digunakan kubu oposisi untuk menyerang.
Sebaliknya peristiwa yang lain kan juga terkait dengan kubu BPN juga digunakan oleh kubu TKN kan.
Misalnya Mas Andi waktu tertangkap itu kan dibombardir sedemikian rupa ya.
Nah, masing-masing kubu sekarang punya kelemahan masing-masing.
Levelnya berbeda, tetapi pasti akan digunakan untuk.
Diserang dalam debat maupun menjelang 17.
Oke, tapi kelemahan ini apakah bisa gitu dalam katakanlah jeda waktu satu bulan?
Menjelang pencoblosan ini bisa menjadi sebuah rebound nggak untuk
Partai Persatuan Pembangunan khususnya dalam menjadi mesin pemenangan bagi
Kalau misalnya kita mengingat, mungkin kita tarik lagi garis ke belakang ke pemilu 2014.
LHI dalam PKS, di PKS dan juga kasus impor sapi, kemudian juga Surya Dharma Ali.
Juga dari kasus Kemenak.
Di P3 tapi punya rebound, masing-masing partai punya rebound.
Waktu rebound satu.
Untuk P3 itu bisa menjadi pukulan yang cukup telak ya. Karena
Karena waktu reboundnya juga sebentar atau gimana?
Ya, tinggal satu, ini kan pukulan di akhir, pengaruh ini.
Jadi dia langsung bisa jadi langsung berpengaruh negatif untuk melakukan recovery.
Tidak ada waktu lagi.
Nah, mengapa ini bisa menjadi pukulan yang cukup penting, bahkan mungkin telak? Karena
Kami.
Saya melihat sejumlah data di dapil, itu ada kecenderungan pemilih di legislatif itu.
Perilakunya agak berbeda dengan di pemilu.
Yang berbeda adalah di dalam exit poll di pemilu 2014 itu.
Selebihnya itu menyoblos partai calon dan calon atau calon saja.
Nah, di pemilu ini di banyak dapil.
Karena kita akan kembali bergabung dengan Miladia Rahma di gedung KPK.
Untuk memperbarui informasi terkini soal kedatangan dari para pihak yang tertangkap tangan di Jawa Timur oleh KPK.
Ya, selamat malam, Mila.
Selamat malam, Fani.
Ya, baik, bisa digambarkan saat ini kondisi terkini di Gedung Merah Putih KPK seperti apa?
Ya Fani, akhirnya setelah menunggu beberapa jam lamanya, sekitar pukul 8 lebih 15 menit.
Waktu Indonesia Barat ya, malam tadi, malam ini 5 orang yang kemudian diamankan dalam OTT KPK di Jawa Timur.
Tepatnya di Sidoarjo dan Surabaya ini sudah tiba dan masuk ke Gedung Merah Putih, Gedung KPK di Jakarta.
Ada tiga mobil tepatnya, Fani, menurut pantauan kami ada tiga mobil yang membawa kelima orang yang tertangkap dalam OTT KPK di Jawa Timur ini.
Yang paling menarik perhatian adalah mobil pertama saat.
Turun begitu ya. Ini ciri-cirinya memang sangat mirip dengan Ketua Umum P3, yakni Romahurmuziy begitu ya.
Sangat mirip sekali, namun tentu saja kita masih belum bisa memastikan mengapa.
Karena tadi kita melihat mungkin di visual juga bisa terlihat bahwa satu orang yang masuk ini menggunakan topi.
Kemudian menggunakan kacamata hitam dan menggunakan jaket.
Dan tadi saat masuk kemudian menuju ke dalam gedung KPK memang terlihat menghindari awak media.
Beberapa kali orang ini begitu ya, yang memang diduga kuat sebagai Romi begitu ya.
Menghindari jepretan kamera awak media, kemudian sorotan awak media.
Dan berlindung di balik beberapa petugas KPK yang kemudian mengawal dirinya untuk masuk ke dalam gedung KPK.
Tidak hanya yang diduga kuat Romi ini, tadi ada juga 4 orang yang lain yang kami melihat juga paling tidak penampakannya begitu ya, tampilannya sama.
Sama-sama menggunakan masker begitu, menggunakan baju batik, kemudian menggunakan kacamata, ini juga masuk berurutan begitu ya.
Setelah satu orang yang diduga Romi ini masuk ke dalam gedung KPK tanpa memberikan keterangan apa pun.
Dan lebih dari gesturnya kita melihat memang cenderung menghindari sorotan kamera.
Dan juga tidak ingin berlama lama begitu ya, berada di luar dan langsung masuk menuju ke gedung KPK.
Jadi estimasinya tentu saja bahwa proses penyelidikan.
Masih terus akan dilangsungkan pada malam hari ini.
Karena tadi kelima orang ini langsung menuju ke lantai 3 begitu.
Indikasinya memang akan tetap sama, akan dilakukan pemeriksaan.
Nah, kita tinggal menunggu sebenarnya Fani, apakah memang dalam jangka waktu tidak lama lagi.
Akan ada informasi atau konferensi pers yang kemudian digelar oleh KPK malam hari ini.
Atau mungkin besok pagi.
Jadi kita untuk sementara masih akan terus menunggu.
Apakah memang tidak berselang lama dari kedatangan dari kelima orang yang diamankan dalam OTT ini?
Akan langsung diberikan.

Atau kita harus menunggu esok pagi sesuai dengan SOP yang kemudian dilakukan oleh KPK.
Harus menunggu 1 kali 24 jam.
Jadi lagi-lagi kita masih belum bisa memastikan dari ciri fisiknya.
Iya, betul. Banyak yang awak media banyak menduga kuat itu adalah Romi begitu ya.
Dan orang yang kemudian pejabat Kementerian Agama yang kemudian sudah diamankan.
Tapi karena tadi berpenampilan menggunakan topi, kemudian menggunakan kacamata hitam.
Dan juga menggunakan jaket.
Lagi-lagi kita belum bisa memastikan 100.
Tapi paling tidak kita bisa menyimpulkan.
Kita bisa menegaskan bahwa kita tinggal menunggu keterangan secara resmi dari KPK.
Terkait asumsi yang kemudian muncul begitu ya.
Terkait dugaan pengisian jabatan.
Kasus dugaan pengisian jabatan di Kementerian Agama.
Baik di pusat maupun di daerah.
Siapa saja yang terlibat.
Berapa jumlah uang yang kemudian sudah diamankan?
Dan bagaimana upaya pengintaian selama ini yang sudah dilakukan oleh tim KPK?
Itu nanti kita akan tunggu bersama seperti apa informasinya.
Entah malam ini, entah besok pagi, kita terus akan update.
Ya, baik Miladia, terima kasih.
Kita tetap masih menunggu bagaimana katakanlah keterangan resmi dari KPK ya.
Walaupun memang sebenarnya menjadi pertanyaan kenapa begitu lama KPK untuk menyatakan pernyataan resminya.
Siapa saja yang terlibat.
Apakah benar elit politik yang dimaksud ini adalah Ketua Umum PPP Romahurmuziy?
Dan juga berapa banyak sebenarnya uang yang juga terciduk dalam OTT tersebut.
Mungkin kita kembali lagi ke Bang Jayadi terkait pernyataan mengenai.
Ya, jadi kembali yang tadi ya, ke kemungkinan pengaruhnya terutama ke partai.
Karena dari pengamatan saya dari berbagai data di banyak dapil yang sudah kita lakukan riset itu.
Ada kecenderungan pemilih sekarang lebih banyak yang hanya milih partai saja.
Ketika kita membuat simulasi pemilu seperti pemilu sebenarnya gitu.
Dengan menggunakan.
contoh kertas atau surat suara itu.
Itu artinya kalau apa namanya, karena yang ditangkap ini adalah.
Katakanlah kalau betul itu adalah Romi.
Dia adalah figur utama P3 saat ini.
Figur utama dari sebuah partai ketika dia mengalami.
Dia akan mempengaruhi persepsi orang terhadap partai tersebut.
Nah, itu berarti kalau selama ini orang memilih P3 misalnya dengan mencoblos P3-nya saja.
Apa gambar P3 nya saja.
Maka ketika persepsi orang lebih negatif kepada partai tersebut akibat peristiwa ini.
Bisa saja itu kemudian menjadi pukulan bagi P3.
Nah, memang dia masih bisa diselamatkan oleh kinerja para kandidat di dapil masing-masing ya.
Tetapi karena mengingat akan lebih banyak atau sangat banyaknya pemilih yang hanya nyoblos partai.
Maka mau tidak mau dia menjadi pukulan gitu.
Oke, sangat berat nih tampuk untuk mengembalikan citra partai tersebut, terutama untuk grassroots ya.
tapi kalau misalnya menurut bang ferry sendiri
Gimana? Jedanya katakanlah satu bulan.
Sesulit itukah untuk P3 mengembalikan citra partai?
Iya, karena dari banyak survei juga P3 itu di ujung tanduk ya untuk masuk ke parlemen.
Nah, begitu ada peristiwa ini, mesin partai tidak bergerak.
Simpati publik tidak meningkat kepada partai.
Tentu saja akan sangat signifikan hasilnya turun bagi suara P3.
Tetapi kalau karena Bang Jai sudah menyampaikan hasil surveinya.
Ada pola yang berbeda antara pemilih presiden dan pemilih legislatif ya.
Nah, untuk presiden memang akan ada dampak, tapi tidak akan sesignifikan kepada P3-nya.
Karena apa? Karena friksi di tubuh pemilih presiden itu sudah sangat kental ya.
Apa saja yang diceritakan negatif.

Banyak berpengaruh kepada para pendukung.
Tapi tentu ini akan jadi bahan.
Jadi bahannya yang akan mendapat tambahan di kubu tertentu untuk hal-hal yang seperti ini.
Karena memang friksinya sudah sangat kental dan tidak secair yang.
Saya tidak tahu karena suara swing voter kan semakin mengecil ya.
Dan itu tentu tidak akan berdampak banyak.
kita akan teruskan kembali dialognya dalam segmen berikut ini

Kami di layar Pemilu Terpercaya.

kami di layar pemilu tepercaya
Anda kembali menyaksikan layar pemilu terpercaya.
Kini kami informasikan kembali berdasarkan keterangan terakhir yang kami cuplik dari detik.com.
Operasi tangkap tangan KPK terhadap Ketum P3 Romahurmuziy berbuntut penyegelan.
Ruangan Menteri Agama atau Menak Lukman Hakim Saifuddin.
Dan terkait hal tersebut, Kemenag menegaskan akan bersikap kooperatif.
Di mana KPK menyegel ruangan Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Yang merupakan Ketua Majelis Pakar PPP atau P3 dan Sekjen Kemenag terkait OTT Romi.
Dan di mana Kepala Biro Humas Data dan Informasi Kemenag Mastuki sudah tahu atau sudah mengetahui soal penyegelan ini.
ditanya apakah menak akan memberi pernyataan mengenai penyegelan ini
Menag akan memberi pernyataan mengenai kasus.

Sehingga Kemenag mengembalikan hal tersebut, terutama terkait prosedur hukum yang berlaku ke KPK.
Kita lanjutkan kembali ke Bang Ferry dan juga Bang Jayadi.
Kalau misalnya bicara mengenai bagaimana pengaruh dari sosok Romi ini sendiri sih.
Terutama terhadap citra partai gitu.
Dan tadi kan Bang Ferry dan juga Bang Jedi sudah mengatakan bahwa ini mempengaruhi citra partai.
Tapi kalau misalnya bicara mengenai partai Islam yang sosok Romi ini sudah.
Sebelumnya dipercaya sebagai salah satu sosok yang ingin mengubah citra partai Islam ini menjadi lebih milenial.
Kemudian lebih bersih dan lebih baik lah gitu ke depannya.
Ini seberapa besar akan mengubah pandangan publik terhadap citra yang ingin dibangun tersebut?
Ya kalau terhadap partai Islam, karena partai-partai di Indonesia tidak ada ideologi sih sebenarnya.
Tidak ada perbedaan signifikan antara partai Islam, partai nasionalis atau.

Kalau sudah bicara tentang kekuasaan.
Dan masing-masing partai tentu saja akan digoda dengan kekuasaan itu.
Nah, sekarang P3 jadi salah satu korban ya dalam tanda kutip terhadap kerakusan dari pimpinannya ya.
Kan korbannya partai.
Dari tingkah laku dan perbuatan pengurus partai kan begitu.
Dan tentu saja bagi partai ini musibah besar ya.
dan tentu saja bagi partai ini musibah besar ya
Nah, makanya memang kita harus menunggu ini uang untuk apa, akankah ini.
Ini berpengaruh akan dalam bahasanya kan mengurangi kepercayaan publik terhadap partai Islam.
Saya tidak terlalu melihat itu akan terjadi.
Oke, kalau Bang Jayadi gimana?
Saya juga ingin lebih menekankan terhadap suara-suara dari para calon pemilih.
Terutama mereka yang biasa atau dalam pemilu ini.
Mengarah ke Partai Islam. Apakah ini akan
Atau suara tersebut terbagi ke partai-partai Islam lain yang berada dalam koalisi pendukung 01?
Atau justru berpindah kepada partai Islam lain yang berada di koalisi lain.
Atau malah ke partai lain yang bukan merupakan partai Islam?
Di beberapa pemilu terakhir itu ada kecenderungan pemilih partai Islam itu.
Secara total jumlahnya tidak naik, tidak turun.
Ada di kisaran 30-an persen kalau kita total. Jadi.
Dan ini pemilih ini biasanya berputar-putar.
Kalau nggak ke partai Islam yang satu, ke partai Islam yang lain dan seterusnya.
Jadi ada kemungkinan seperti itu.
Jadi ada coupling sendiri para pemilih partai Islam.
Dibandingkan para pemilih Partai Nasionalis secara umum.
Tentu ada faktor faktor yang bisa mempengaruhi.
Misalnya figur yang demikian lintas ya, lintas partai dari partai berbasis Islam dengan tidak.
Itu bisa saja mempengaruhi.
Tetapi secara umum tadi dari berbagai pemilu itu.
Ada kecenderungan pemilih partai Islam itu di total jumlahnya agak tetap begitu.
Di kisaran 30-an% kalau kita.
Jadi kalau misalnya ada persepsi negatif kepada partai P3 misalnya.
Dan kalau pemilih itu akan berpindah ke partai lain.
Biasanya dia akan cenderung mencari pemilih partai Islam yang lain.
Jadi dia akan berputar-putar situ.
Jadi kalau kita bicara soal siapa menarik keuntungan dari segi ini.
Kalau partai Islam ya partai Islam yang lain yang kemungkinan akan menarik keuntungan.
Cuman masalahnya adalah P3 ini sekarang kan secara resmi memang tidak dua kubu.
Tapi secara prakteknya kan dua kubu.
Karena masih ada kubu yang mendukung Prabowo, ada kubu yang mendukung Romi.
Yang resmi kan memang mendukung apa namanya mendukung TKN atau Jokowi.
Jadi itu bisa berpengaruh kepada dukungan kepada 01 atau 02.
Jadi pendukung P3 yang memang mengatakan.
Udah kita ikut Romi mendukung Jokowi gitu.
Tapi dengan kasus ini yang tadinya ragu-ragu.
Atau malah pindah gitu.
Ya sudah kalau gitu dukung Prabowo saja.
Karena Romi kok begini.
Jadi ada pengaruh tidak langsung kepada kandidat 01 atau 02.
Meskipun karena ini sekali lagi.
Ini isu yang pengaruhnya tergantung waktu.
Biasanya 1-2 minggu pengaruhnya itu.
Apalagi nanti ada banyak isu lain yang bisa berkembang.
Kalau kita percaya bahwa jarak antara Jokowi dan Prabowo sekarang cukup jauh misalnya.
20-an persen misalnya dalam survei SMRC.
Kan jaraknya tetap cukup jauh gitu.
Jadi dia belum bisa menjadi game changer.
Sekarang belum bisa terlihat bisa game changer.
Masalahnya adalah waktunya tinggal kurang dari
Kurang dari sebulan kan kampanye resminya.

Jadi kita masih bisa melihat dalam 4 minggu terakhir ini ya.
Jelang pencoblosan, apa yang bisa terjadi, dampak dari kasus ini akan seperti apa?
Baik untuk elektabilitas 01 maupun juga 02, kita tunggu sama-sama ya.
Bang Ferry dan juga Bang Jayadi. Terima kasih banyak karena waktu sangat sempit.
Kita harus sudahi dulu dialog pada malam hari ini.
Dan demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapat perkembangan informasi terkini seputar pemilu dan juga Pilpres 2019.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Fani Maniar, selamat malam.